Harga beras di agen beras Pasar Palmerah, Tanah Abang, Jakarta Pusat mengalami kenaikan hingga Kamis.
Kenaikan rata-rata harga beras mencapai Rp1.500 hingga Rp2.000 per liternya untuk semua jenis.
Tingginya harga beras membuat pelanggan beralih ke beras dengan kelas lebih rendah.
Tambah bikin sulit warga ya, masyarakat gitu.
Kalau bisa.
Ibu beli dengan harga berapa, Bu? 10.000. Ini yang murah, lebih murah.
ini yang murah
Kenaikan harga beras dalam sebulan terakhir dinilai tidak wajar oleh pedagang.
Biasanya dalam satu bulan hanya naik Rp100 hingga Rp200.
Ya mungkin pertama emang pasokannya kurang.
Kedua juga ya mungkin ada permainan tengkulak atau apa.
Kita nggak ngambil. Soalnya kenaikannya nggak wajar sih.
kenaikannya nggak wajar ya
Kenaikan harga beras di Tangerang.
Juga mencapai hingga Rp2.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga beras terjadi mulai dari tingkat agen hingga pengecer.
Pedagang mengaku kenaikan harga beras saat ini merupakan yang terparah.
Jika dibandingkan kenaikan harga beras pada musim kemarau tahun-tahun sebelumnya.
Hari ini sih ada yang mengatakan ya.
Ada yang gagal panen gara-gara musim kemarau yang berkepanjangan di setiap daerah.
Dan ini pun masih mungkin masih berlanjut untuk kenaikannya.
Kenaikan harga beras juga terjadi di tingkat pengusaha penggilingan padi.
Seperti yang terjadi di pabrik penggilingan padi Cigadok, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Beras di pabrik penggilingan dijual Rp12.500 per kilogram atau naik hingga Rp2.500 per kilogram.
Giling berapa di sini dari sebelumnya, terus sekarang bisa berapa?
Biasanya sih 2 ton, 1,5 ton, sekarang cuma ada 5 kilo.
Kental, paling kental.
Itu penurunan itu akibat apa?
Akibat gagal panen bisa jadi.
Beras yang digiling dari tempat ini kini hanya mencakup pasar lokal Garut.
Tim Liputan CNN Indonesia.